Widodo dan Prabowo sebelum pelantikan presiden dan wakil presiden terpilih.
Pertemuan lanjutan dilakukan untuk meredam polarisasi dan memberi masukan kepada Jokowi.
Wakil Sekretaris Jenderal Partai Gerindra Andre Rosiade membenarkan rencana pertemuan lanjutan Jokowi dan Prabowo.
Namun Andre belum bisa memastikan waktu pertemuan tersebut.
Yang informasinya akan disampaikan di kediaman Prabowo di Bukit Hambalang, Bogor.
Menurut Andre, pertemuan pertama belum cukup menurunkan tensi polarisasi.
Sehingga diperlukan 2 sampai 3 kali pertemuan berikutnya.
Prabowo akan beri masukan tentang pemerintahan kepada Jokowi.
Menurut informasi yang saya dapatkan memang akan ada pertemuan lanjutan antara Pak Jokowi dengan Pak Prabowo.
Tapi apakah di Hambalang atau di mana saya belum tahu.
Yang pasti memang kalau kopi Hambalang memang legendaris.
Saya rasa dan saya rekomendasikan Pak Jokowi mencoba hal itu.
Dengan beliau berdua bertemu secara rutin 2 atau 3 kali.
Mungkin sebelum pelantikan.
Mungkin itu akan bisa terus meredam yang terjadi di akar rumput.
Harapannya seperti itu.
Dan juga dalam pertemuan kan Pak Prabowo bisa memberikan masukan-masukan kepada Pak Jokowi.
Sementara itu, Prabowo akan menggelar rapat bersama jajaran Dewan Pembina Partainya Jumat 19 Juli 2019.
Rapat tersebut akan menjelaskan hasil pertemuan dengan Jokowi Sabtu pekan lalu.
Dan membahas arah politik partai dalam pemerintahan.
Sekretaris Jenderal Partai Gerindra Ahmad Muzani mengatakan,
Prabowo selaku Ketua Dewan Pembina memiliki kewenangan untuk mengambil keputusan tentang garis besar partai.
Keputusan akan diambil dalam beberapa waktu dekat.
Sebagai Ketua Dewan Pembina, Pak Prabowo memiliki kewenangan secara penuh.
Menurut anggaran dasar dan anggaran rumah tangga partai.
Untuk mengambil keputusan tentang garis partai.
Baik ke dalam ataupun keluar.
Nah, dalam hal yang krusial.
Pak Prabowo memiliki tradisi.
Biasanya beliau selalu mengundang rapat Dewan Pembina untuk berkonsultasi.
Mendengarkan pandangan, mendengarkan pikiran, mendengarkan tentang berbagai macam yang berkembang.
Tetapi pada akhirnya konsultasi dan rapat itu akhirnya beliau sendiri yang harus ambil keputusan.
Sebelumnya, Jokowi dan Prabowo melakukan pertemuan di stasiun MRT Lebak Bulus.
Dalam pertemuan tersebut, kedua tokoh mengajak para pendukungnya.
Untuk mengakhiri konflik antar pendukung capres.
Tim Liputan CNN Indonesia. Ya, Joko.
Pertemuan pertama, tidak sedikit dari kedua kubu yang kecewa, namun di sisi lain pertemuan itu juga menuai apresiasi.
Sebagai langkah awal rekonsiliasi. Nah, untuk pertemuan.

Diskusikan malam hari ini dengan tiga narasumber yang sudah hadir di studio. Sebelah kiri saya sudah ada Bang Eriko.
dan juga ada bang ray rangkuti
Kenapa paling cerah nanti kita bahas ya Bang ya. Dan juga.
Ada Bang Ray Rangkuti, Direktur Eksekutif dari Lingkar Madani.
Oke, tidak lengkap rasanya kalau kita bicara soal pertemuan kedua nantinya.
Kalau kita tidak flashback lagi apa pertemuan pertama dan juga poin-poin menarik yang kita dapat dari situ.
Kita coba lihat lagi bagaimana kemudian Pak Prabowo merespon pertemuan pertama dan memberikan ada masukan kepada Pak Jokowi.
Kita lihat berikut ini.
Saya mengerti banyak yang mungkin masih emosional dan kita mengerti banyak hal yang kita harus perbaiki.
Tapi intinya adalah saya berpendapat.
Bahwa antara pemimpin kalau hubungannya baik, kita bisa saling mengingatkan.
Kalau beliau mau ketemu saya, ya saya juga akan memanfaatkan untuk menyampaikan hal-hal demi kebaikan bersama.
Jadi saya ucapkan selamat bekerja.
Menjadi presiden itu adalah mengabdi.
Jadi masalah yang beliau pikul besar, kami siap membantu kalau diperlukan, Pak.
Untuk kepentingan rakyat.
Tapi kalau kami juga minta maaf Pak, kalau kami mengkritisi Bapak sekali-sekali.
Baik, saya langsung ke Bang Andre Rosiade.
Bang Andre, kalaupun ada pertemuan kedua nanti antara Pak Jokowi dan juga Pak Prabowo,
Dari statement yang tadi, itu bagian yang mana?
Bagian yang mau membantu, siap membantu pertemuan itu.
Apakah bagian mau mengkritisi sekali sekali Pak Jokowi sebetulnya?
Kalau kita, ini pribadi saya menerjemahkan pidato Pak Prabowo, kami siap membantu Pak Jokowi demi kepentingan rakyat.
Dan kami akan sekali-sekali mengkritisi, mengkritik Pak Jokowi.
Itu kan yang dilakukan Gerindra selama ini.
Sebagai oposisi yang konstruktif.
Jadi tidak ada yang baru pernyataan Pak Prabowo itu.
Ini mau ketemu kedua kalinya kan?
Apa yang baru dari situ?
Tidak cukup satu pertemuan seremonial untuk bisa menurunkan tensi.
Bisa mencari solusi.
Kan masalah ini banyak ya.
Banyak masalah yang timbul atau ekses atau residu yang masih ada disebabkan kontestasi ini.
Dengan harapan dua tokoh, dua negara ini bertemu.
Ada ruang untuk bicara menyelesaikan residu yang tersisa.
Ini saya buka-bukaan saja.
Sebelum Pak Prabowo dan Pak Jokowi bertemu kan tim saling bertemu.
Tim bertemu, timnya Pak Prabowo dan tim Pak Jokowi bertemu.
Bicara soal bagaimana menyelesaikan seluruh masalah residu yang ada.
Kita apresiasi pihak Polda, Mabes Polri, Kapolri, dan Kapolda Metro yang memberikan penangguhan.
Jadi Gerindra memberikan surat jaminan terhadap ratusan orang.
Alhamdulillah teman-teman yang ditahan diberikan penangguhan.
Nah, harapan kita setelah pertemuan ini yang sisa dapat penangguhan.
Kasus yang memang tidak cukup kuat tidak usah dilanjutkan.
Jadi intinya kita ingin mencari solusi yang terbaik.
Jadi ingin Indonesia guyub.
Agak miris ya kalau ada orang menuduh Gerindra dan Pak Prabowo ini ketemu Pak Jokowi ini karena iming-iming jabatan.
Ini Reinhardt saya tegasin di sini ya.
Ini publik harus tahu.
Sampai 2014 setelah Pak Prabowo dan Bu Mega maju berdua.
Pak Prabowo itu ditawarkan masuk kabinet oleh Pak SBY.

Kita ditawari menteri.
Bahkan 2018 kita ditawari jadi calon wakil presidennya Pak Jokowi.
Jangan sampai niat baik Pak Prabowo dan Pak Jokowi agar bangsa ini menjadi guyup.
Dirusak dengan fitnah, tuduhan yang begitu keji ke Pak Prabowo dan Partai Gerindra bahwa kami mau ketemu Pak Jokowi karena iming-iming jabatan.
Kami 10 tahun menjadi oposisi konstruktif di luar pemerintahan.
Kami tahan kok.
tapi kan politik itu yang bagus juga
Jadi bukan hanya Bang Eriko saja yang punya pengalaman 10 tahun di luar pemerintahan.
Partai Gerindra punya bakat.
Bang Eriko sudah menikmati kekuasaan.
Tapi kan kalau kita lihat timelinenya ini ya, Bang Eriko, Bang Rey.
Besok ada rapat Dewan Pembina.
Ini juga Pak Jokowi momentumnya lagi mencari cari menteri.
Kemudian mau ada pertemuan lagi.
Kemudian kalau ada spekulasi ke arah sana, dalam politik kan dinamis sekali.
Apa pun bisa terjadi.
Tidak menutup kemungkinan juga kalau ada negosiasi lain.
Kan seperti rekaman.
Ini memancing-mancing terus ini.
Kalau kita nonton rekaman pernyataan dari Sekjen, komandan saya, Sekretaris Jenderal Partai Gerindra Bang Muzani.
Ini kan Pak Prabowo menyampaikan hasil pertemuan dengan Pak Jokowi itu di internal.
Ya di Gerindra itu pengambil keputusan itu yang tertinggi kan Dewan Pembina. Oke.
Jadi beliau akan menyampaikan dan berkonsultasi dan menyerap aspirasi dengan pembina.
Itu yang dilakukan oleh Pak Prabowo.
Itu mekanisme internal.
Mekanisme partai ya?
Selain itu, Pak Prabowo juga akan ketemu dengan tokoh-tokoh, ulama, pendukung, relawan, mak-mak, milenial.
Pak Amin.
mereka akan berbicara
Akan menyampaikan hasil pertemuan itu.
Itu hal yang lumrah yang seperti yang dijanjikan oleh Pak Prabowo sebelum bertemu.
Bahwa saya akan bertemu dengan Pak Jokowi.
Setelah bertemu saya akan sampaikan hasil pertemuannya seperti apa.
Jadi tidak ada dusta di antara kita.
Semua dibuka di panggung depan.
Nggak ada panggung belakang.
Oke, mudah-mudahan begitu betul ya.
Bang Eriko, bagaimana melihat dari PD Perjuangan melihat kemudian ada pertemuan nantinya kedua?
Oke, kita apresiasi tentu kan sebagai momentum rekonsiliasi.
Atau kemudian memang PDI Perjuangan juga terbuka saja kalau memang ada perkembangan lanjutan setelah ini?
Saya sebelumnya Reinhardt, saya belum pernah melihat Andre selembut ini sekarang.
Biasanya itu berapi-api dan keras sekali.
Tapi sekarang sudah jauh lebih nih.
Terima kasih ya Dinda.
Sesuai arahan Pak Prabowo, Bang. Indonesia guyup.
Kompetisi sudah selesai.
Artinya bahwa kalau kita melihat ya sebenarnya kedua pemimpin ini, kedua negarawan besar ini.
Sebenarnya memang dari awal menginginkan yang terbaik bagi bangsa ini.
Artinya kompetisi, kontestasi, pesta demokrasi ini kan sah sah saja.
Ingin memilih mana yang terbaik dari yang terbaik.
Nah, sekarang sudah ditunjuk dengan kemenangan, dengan juga suara bahwa Pak Presiden Jokowi menjadi terpilih kembali.
Dan kalau lihat tadi Bung Reinhard, lihat tadi ya Bang Rey, Bung Andre di televisi tadi.
Lihatlah gesturnya. Bagaimana kedua pemimpin ini bertemu dengan apa ya?
Tidak ada kelihatan sesuatu hal yang membatasi mereka.
Jadi memang selama ini pun katakan dalam kompetisi ini ada kompetisi yang demikian keras.
Sebenarnya di tingkatan bawah.
Tapi di beliau ini kami melihat sesuatu hal yang sangat sangat wajar.
Kalau dari sisi PDI Perjuangan akan ketemu lagi berdua untuk kedua kalinya.
Melihatnya bagaimana? Nah, sekarang ini kan 01, Pak Jokowi baru sekali.
Nanti dua kali kan.
Nanti tiga kali juga boleh 03%.

Kami yakin ke depan. Saya yang pertama kali pada waktu bulan-bulan lalu sudah menyampaikan.
Bahwa kami meyakini akan.
Terjadi pertemuan dalam waktu dekat.
Di bulan Juli.
Dan ini terjadi.
Dan kalau katakan besok ada rapat Dewan Pembina. Partai.
Katakan 3 hari lagi, 2-3 hari lagi.
Atau hari Sabtu atau hari Minggu juga.
Bertemu lagi dengan Bapak Presiden Jokowi.
Itu kan sangat-sangat wajar.
Sekali lagi ya, Bung Reinhard.
Saya mau mengingatkan di sini.
Jangan dalam pertemuan itu dikatakan bahwa sesuatu ada bergaining.
Enggak seperti itu.
Kelasnya Pak Prabowo, kelasnya Pak Jokowi bukan seperti itu.
Tetapi kan boleh boleh saja ada penyampaian bahwa ini kemungkinan ada pembicaraan lebih lanjut atau apa.
Ya, itu kan boleh.
Namanya beliau sebagai presiden terpilih mempunyai hak prerogatif.
Kan begitu kan?
Kalau pada saatnya nanti.
Tahu-tahu ada dari kader Gerindra.
Misalnya Bung Andre ini yang begitu keras tiba-tiba diajak bersama-sama untuk di dalam kabinet.
Kan juga tidak ada masalah dalam hal ini.
Itu adalah.
Semakin cerah berarti ya.
Sebagai presiden kan bisa kan?
Artinya bahwa persahabatan Pak Jokowi dengan.
Pak Prabowo itu sesuatu yang tulus.
Dalam berjalan, dalam apa.
Ada di situ yang dibuat-buat.
Ada yang terlihat.
Terlihat apa aneh atau terlihat sesuatu dikesankan bahwa itu.
Jadi memang kedua orang ini.
Dua orang yang memang baik.
Kalau kemudian pertemuan itu.
Akhirnya ini meskipun tadi Bang Andre katakan belum ya begitu.
Akhirnya kemudian menuju ke arah.
Persatuan Indonesia dalam arti akan berkoalisi?
Nomor 3 itu ya.
Bahwa Bapak Presiden Joko Widodo adalah kader terbaik PDI Perjuangan.
Saya tanya di depan Bung Andre ini secara terbuka.
Bukankah PDI Perjuangan dengan Gerindra begitu dekatnya?
Tidak ada masalah.
Nggak usah lagi soal partai.
Hubungan antara ketua umum kami.
Ibu Haja Megawati Soekarno Putri dengan Pak Prabowo.
Ini saya lihat sendiri, Bung Reinhard.
Dijemput tukar pakaian yang namanya Pak Prabowo itu.
Dengan pakaian pencak silat pada waktu Asian Games.
jadi sangat berbahaya
Nah, apa yang salah dalam hal ini? Bapak Presiden Joko Widodo sebagai kader terbaik PDI Perjuangan.
Kemudian mempunyai hubungan yang dekat.
Katakan nanti dalam ke depan ini.
Nggak usah kita berbicara soal jabatannya.
Ketemu satu bulan sekali.
Pak Prabowo ada masukan apa?
Apa bukankah ini hal yang baik yang dilihat oleh bangsa ini?
Kedua pemimpin melupakan hal-hal yang kompetisi yang sudah lalu.
Dan ini juga satu catatan penting ya, Bung Reinhard.
Saya ingatkan kepada.
Ini menunjukkan juga bahwa marilah kepada pendukung kita semua.
Ini sudah selesai.
Mari kita membangun bangsa ini bersama-sama.
Tapi kalau ada pihak-pihak yang mau memanfaatkan ini.
Nanti akan terlihat.
Bahwa belum bisa menerima.
Itu tadi yang dikhawatirkan oleh Bung Andre.
Dan itu sebenarnya adalah residu.
Itu hal-hal yang wajar saja.
Tapi jangan sampai mengganggu keutuhan bangsa ini.
Keutuhan dari negara kesatuan Republik Indonesia.
Kalau itu kita hadapin bersama.
Bang Andre, yang jelas dari pertemuan pertama.
Juga tidak sedikit yang kecewa ya sebetulnya ya.
Dengan pertemuan apa pun alasannya.
Nanti kita akan bahas juga soal itu.
Bagaimana Gerindra melihat kekecewaan itu?
dan saya akan juga ke bang ray
Nanti akan saya pengen tahu.
Makna pertemuan kedua ini.
Apakah seperti tadi sudah disinggung oleh keduanya?
Kalau Bang Rey di luar tadi pun sudah senyum-senyum.
Beliau tadi menanggapi Andre.
Bahagia betul Bang Rey ini.
Bahagia melihat Indonesia guyub. Kita akan.
kita harus beritahu lebih dulu
paling lain saya akan segera kembali
Sesaat lagi.
Ya, diskusi kita berlanjut ketika off air sebetulnya.
Semakin menarik sekali.
Tapi saya coba tanyakan ke Bang Ray Rangkuti.
Bang Rey, pertemuan kedua antara Pak Jokowi Prabowo.
Tadi Bang Andre katakan ini untuk menurunkan polarisasi tensi politik.
Iyakah kita bisa membaca sekedar sampai di situ?
Atau bisa kemudian berubah ke arah yang lebih lanjut lagi setelah itu?
Ya, pertemuan kedua itu pertemuan teknis lah sebenarnya. Ya kan?
Teknis untuk apa nih Bang?
Teknis ya apa dapat apa.
Siapa dan tidak.
Jelas ya, langsung.
Namanya pertemuan politik itu sebetulnya cukup sekali.
Dan itu sudah terjadi di MRT.
Nanti soal kritik bla bla kan nanti ada fungsi.
Kalau memang mengambil jarak menjadi oposisi.
Nah, itu nanti kan ada fungsi DPR yang melakukannya.
Kenapa Anda langsung bilang ada teknis ini akan bagi-bagi kursi dan sebagainya?
Ya karena bermula di pertanyaan untuk apa pertemuan kedua.
Kan kira-kira gitu.
Untuk menurunkan tensi tadi kata Bang Andri polarisasi?
Di pertemuan pertama saya sudah selesai.
Dan sebetulnya kan yang dibutuhkan bukan lagi.
Justru kalau makin sering ketemu dengan Pak Jokowi ya bukan nurun intensi gitu loh Pak. Membuat makin.
Membuat orang di sini, khususnya di kelompok 02 ini, makin tanda kutip ya makin jengkel kan sebetulnya.
Kok berulang kali ketemu dengan Pak Jokowi, dengan kitanya belum ada penjelasan nih.
Kan kira-kira gitu.
Dengan Pak Amin misalnya, Pak Aminnya yang meminta jadwal ketemu.
Kan kira kira gitu.
Belum lagi ke misalnya ijtima ulama macam macam dan seterusnya. Seterusnya.
Kan kira-kira gitu.
Nah, oleh karena itu.
Kelihatan ada prioritas nih di dua.
Ketemunya dengan Pak Jokowi dengan waktu yang relatif cukup dekat kan.
Paling hebat itu mungkin 3 minggu setelah pertemuan pertama kan.
Ini baru satu minggu nih.
Nah, kemungkinan ada minggu keduanya mungkin akan ketemu lagi gitu.
Nah, apa pentingnya pertemuan kedua itu?
Ya nggak ada.
Agendanya menurut saya sudah berbicara soal teknis gitu kan.
Di mana dan di mana, di mana dan di mana gitu.
Itu juga bisa kita tangkap sinyalnya dari pernyataan Amin Rais.
Awalnya Amin Rais mengatakan sepanjang yang saya tahu kan.
Amin Rais ya, mendengar penjelasan dari Pak Prabowo.
Tidak ada namanya perbincangan soal bagi-bagi.
Hari ini beliau sudah menyatakan bisa bagi bagi kursi selama komposisinya 55 plus 45 kan kira kira gitu ya.
Nah, ini semua berubah.
Oleh karena itu cara baca politik Indonesia ini menurut saya.
Pernyataan para politisi itu berhenti pada hari itu.
Tidak memprediksi masa depannya.
Jadi kalau misalnya Pak Amin Rais 2-3 hari yang lalu.
Mengatakan saya sudah ketemu dengan Pak Prabowo.
Pak Prabowo meyakinkan saya tidak ada bagi bagi kursi.
Ya sampai di situ gitu loh bang.
Itu bukan berarti akan tidak ada bagi bagi kursi berikutnya.
Waktu itu memang tidak ada bagi bagi kursi gitu loh pak.
Tapi setelah itu ya kita nggak tahu kan kira-kira.
Karena ada pertemuan berikut berikutnya itu. Berikutnya gitu.
Nah, oleh karena itulah cara membacanya begitu, itu pertama.
Yang kedua, apa sih pentingnya bagi Gerindra misalnya masuk ke dalam koalisi gitu.
Saya kira pilihan yang paling strategis bagi Gerindra.
Memang mau tidak mau masuk ke dalam koalisi.
Pertama, karena relatif dari kalau saya bacaan saya nih.
Relatif dari koalisi 01 ini.
Yang paling tidak resisten terhadap masuknya koalisi dua.
Hanya kepada Gerindra.
Nanti kita tanyakan ke Bang Eriko ya soal itu.
Nanti kita ceritakan.
Pak Eriko sudah mengatakan PDI Perjuangan lebih happy dengan Gerindra.
Lebih dekat, macam macam gitu.
Ke Demokrat jelas PDI Perjuangan punya masalah.
Kalau ke PAN bukan hanya Demokrat.
PDI Perjuangan menurut saya. Hampir semua.
Partai partai di koalisi itu agak keberatan PAN dilibatkan kembali.
Karena mereka merasa PAN ini teman dengan rasa oposisi.
Kan kira kira gitu.
Kalau PKS sama sekali nggak diajak oleh mereka kan.
Jadi yang agak terbuka ini sebetulnya hanya kepada Gerindra.
Jadi di koalisi 01 nya tidak ada begitu banyak perdebatan untuk memasukkan Gerindra.
Kan kira kira gitu ya.
Dan jelas kursinya banyak di DPR.
Dan agak satu komando itu kan kira-kira.
Apa kata Pak Prabowo agak setuju.
Kalau kecuali kalau Anda partai partai yang lain.
Tapi yang keuntungannya bagi Gerindra juga banyak.
Pertama adalah kali pertama mungkin dalam sejarah mereka terlibat dalam kekuasaan.
Setelah 15 tahun mereka berpuasa di oposisi.
Dan hanya sampai segitu gitu aja.
Kan kira kira gitu.
Yang kedua, apa namanya, jumlah orang elit Gerindranya makin banyak di atas.
Yang kalau nggak disalurkan ke tempat lain.
Ya terjadi penumpukan elit.
Ada elitnya juga di sini.
Elit itu adalah mereka memang pendiri.
Atau mereka yang lama berbakti di Gerindra.
Tapi kebetulan tidak dapat kursi di DPR.
Tidak dapat di mana mana.
Dan juga tidak masuk dalam struktur partai.
Kan kira kira gitu.
Tapi kalau kita tarik lebih khusus lagi.
Menurut saya sih.
Sudah saatnya juga.
Prabowo memikirkan regenerasi di lingkungan Gerindra gitu.
Dan oleh itulah karena itulah caranya.
Kemudian salah satunya adalah.
Ada dua kemungkinan.
Pak Prabowo yang keluar.
Dan memberikan Gerindra kepada generasi barunya.
Atau Pak Prabowo tetap mengelola Gerindra.
Dan memberi kesempatan kepada calon yang ia anggap untuk mewarisi.
Kepemimpinan di Gerindra itu.
Untuk coba berkiprah di luar Gerindra.
Dan itu paling mungkin masuk ke dalam kabinet.
Kita ke Bang Andre Rosiade.
Itu kira-kira alasan mengapa.
apa yang kamu inginkan oleh bang rai rangkuti
jadi berapa kursi sebetulnya kalau belum ada bang rai rangkuti
Ke 01.
Kan saya sudah tegaskan.
Tidak ada pembicaraan bagi-bagi kursi kabinet.
Tidak ada pembicaraan power sharing.
Tidak ada pembicaraan politik dagang sapi.
Ini pertemuan dua negarawan.
Nah, kalau seandainya.
Kan pertemuan kedua ketiga itu belum pasti.
Kalau seandainya ada pertemuan.
Tentu Pak Prabowo sebagai patriot dan negarawan.
Beliau akan mau bertemu dengan Presiden Republik Indonesia.
Kalau diminta saran dan masukan, ya Pak Prabowo tentu akan memberikan saran dan masukan ke Pak Jokowi.
Jangan sampai orang begitu gampang menuduh kami teriming-iming jabatan gitu loh.
Sekali lagi ini benar benar bicara soal kebangsaan.
Kalau kami mau ngambil jabatan ya dari 2009 aja.
Kami ditawari menteri oleh Pak SB. 2014.
dua ribu empat belas kami ditawarin menteri oleh pak jokowi
Bahkan kemarin jadi wapresnya Pak Jokowi di BA.
Kampanye bareng sama petahana.
Modal juga lebih kuat.
Aku seperti yang saya sebutkan.
Jadi gini bang.
Kalau boleh saya tanggapi sedikit ya.
Jadi saya mau mengatakan.
Kalau kita mendengar para politisi berbicara.
Ketika mereka berbicara itu kita lihatnya ke belakang.
Bukan ke depan.
Itu yang lalu.
Yang lalu kan Jadi gini.
Saya kasih contoh ya.
Andre berulang kali misalnya mengatakan dan.
Nggak akan ada rekonsiliasi.
Saya nggak pernah bilang begitu, Bang.
Berulang kali lah.
Ternyata ada juga rekonsiliasinya.
Itu yang saya sebutkan.
Itu yang saya sebutkan.
Ketika para politisi ini berbicara.
Itu melihatnya ke belakang.
Saya sebutkan.
Ke depannya gimana?
Jadi kalau Anda sekarang mengatakan.
Nggak bagi-bagi kekuasaan.
Itu masa lalu.
Masa depannya. Masa depannya.
Secara terbuka bahwa.
Akan bertemu Pak Jokowi.
Saya hadir dalam rapat itu.
Ada pimpinan partai koalisi.
Ulama, purnawirawan semua hadir.
Beliau akan sampaikan.
Setelah membubarkan koalisi.
Saya akan bertemu dengan Pak Jokowi.
Hasil pertemuan akan saya infokan.
Sehari sebelum itu.
Pak Prabowo kirim surat nih.
Termasuk ulama, Bang.
Mbak Neno juga terima.
Relawan banyak terima.
Nah, Pak Prabowo dalam surat itu menjelaskan.
Saya akan informasikan.
Kan menginformasikan itu tentu bertahap.
Tidak semua bisa ditemui dari Pak Prabowo.
Dalam sekejap.
Pak Amin sudah.
Internal Gerindra juga akan dikumpulkan untuk bertemu.
Semua akan dijelaskan semuanya.
Termasuk nanti emak-emak gitu.
Saya nggak pernah berubah.
Tanggal 28 Juni.
Setelah penutupan malam.
Saya di salah satu televisi swasta.
Insya Allah akan ada pertemuan.
Kompetisi sudah selesai.
Kalau abang cek.
Rekam jejak digital.

Akan bertemu bulan Juli.
Bulan Juli itu, Bang.
Itu yang diprotes oleh pendukung waktu itu.
Kenapa harus ketemu?
Ada yang kecewa ya, Bang?
Ya, ada yang kecil.
Tapi saya jelaskan.
Ini kompetisi sudah selesai.
Kita harus menatap masa depan.
Bukan karena iming iming jabatan.
Ya, kalau saya ditanya.
Saya jelas menyatakan.
Pendukung yang memilih saya sebagai anggota DPR RI.
Pendukung saya menginginkan kami di luar pemerintahan.
Saya akan sampaikan.
Aspirasi itu dalam rapat kerja nasional.
Yang akan kami lakukan di bulan September.
Tapi apa pun keputusan partai.
Saya sebagai kader.
Akan tegak lurus bersama Pak Prabowo.
Bang Ray tanya.
Saya sudah sampaikan.
Jadi saya tegas di sini Bang.
bang ariko bagaimana menanggapi apa yang tadi dikatakan oleh bang andre rosiade
Termasuk soal misalnya tadi Bang Roy katakan ya.
Apakah kemudian memang betul
Bahwa PDIP lebih nyaman dengan Gerindra?
partai partai di luar yang lain
Artinya ini supaya jelas.
Kita sharing kepada seluruh.
Apa yang disampaikan Pak Jokowi pada
Di luar pemerintahan.
Dan itu berulang ulang juga saya sampaikan.

sedang makan pak prabowo
Kasih banyak masukan. Ini.
Imajinasikan. Loh, bagaimana caranya?
Kalau di legislatif.
Sama ini kan pimpinan komisi juga dari.
Gerindra dekat sekali. Sering kami.
Bersama-sama Bang Ray mendukung apa.
Apa program pemerintah. Nah, kalau untuk ke depan?
Tetapi ke depan.
Anda mau memberikan masukan segera.
Kan tidak bisa legislatif itu mengeksekusi.
Yang bisa mengeksekusi itu adalah eksekutif.
Eksekutif itu siapa, Bung Andre?
Siapa, Bung Reinhard? Itu adalah pemerintah.
Adalah menteri. Nah, bagaimana
Kalau Anda saja di dalam. Artinya Gerindra
Masuk ke dalam begitu? Kan itu kan bisa saja.
Dalam pembicaraan ini. Tapi kan tergantung Pak Prabowo.
Tergantung Pak Jokowi.
Gerindra, apakah mau menjadi bagian
Dari pemerintahan di dalam ini.
Ataukah tidak? Tentukan ini kan pembicaraan-pembicaraan.
Nah, menurut saya.
Tidak usah kita dikotomikan hal-hal.
Seperti itu. Karena kenapa?
Rakyat Indonesia pun menginginkan kok bersama-sama.
Yang tidak menginginkan ini.
Tadi yang disebut Bang Rey rekonsiliasi.
Itu kan orang-orang yang memang tidak.
Memanfaatkan pemilu ini untuk
Menjadikan ini sebagai sesuatu.
Mengikutkan program-program yang tidak jelas.
Yang memang tidak baik.
Bung Renat, kita ini negara kesatuan.
Republik Indonesia yang berdasarkan.
Bhinneka Tunggal Ika.
Berbeda-beda tapi satu jua.
Oke, Bang Eriko, kita tahan dulu ya.
Saya nanti juga akan ke Bang Andres.
Sebetulnya karena kan akhirnya kita juga.
Publik bertanya-tanya, ke mana sebetulnya arah
Politik Partai Gerindra setelah ini?
Nah, itu kan yang menjadi dasarnya.
Apakah masuk ke pemerintahan?
Atau tidak tadi kata Bang Sama mulianya. Sama mulianya. Kita harus break, kita akan tanyakan ke Andre Rosiade.
Kemudian arah politik ini ke depan, saya akan kembali ke Bang Ray Rangkuti sebelum ke Bang Andre. Bagaimana Bang Ray ini apakah memang itu menjadi jalan keluar utama ya untuk kalau kita bicara
Rekonsiliasi, menekan polarisasi, memang harus ada di elitnya berpolitik ini bergabung dulu. Secara politik kan banyak hal tanda kutip yang
Ya, kehilangan pendukung.
Katakanlah mungkin pendukung.
Itu kalau kita survei mungkin sekarang tuh.
Akan kelihatan berapa persen tuh kehilangan.
Begitu besar gitu.
Yang ini secara sukarela dulu.
Membantu habis habisan Pak Prabowo kan.
Kerelawanan itu kemudian.
Disikapi oleh Pak Prabowo dengan ketemu.
Dengan Pak Jokowi.
Nah, itulah harga yang dibayar oleh.
Pak Prabowo ketemu dengan Pak Jokowi.
Tentu dengan alasan yang ideal tadi.
Demi keutuhan bangsa.
Tapi apakah keutuhan bangsa itu
Salah satu alasan yang mengakibatkan.
Dua tokoh ini ketemu.
Itu kan pertanyaannya gitu.
Kalau itulah misalnya alasannya.
Kenapa harus menunggu tanggal 4 Juli?
Misalnya begitu ya.
Kenapa tidak setelah pemilu?
Langsung saja ketemu.
Ya, sehingga harus
Ya. 13 Juli. Ya.
Setelah putusan MK itulah.
Itu loh misalnya gitu.
Jadi ini kan terus, apalagi sebelumnya.
Ada syarat syarat yang dikemukakan, ya kan.
Kita mau rekonsiliasi kalau syarat ini.
Sudah dipenuhi macam-macam.
Yang pada faktanya semua syarat itu.
Tidak terlaksana juga.
Mengembalikan kembali Habib Rizik.
Dari Arab ke sini macam-macam.
Dan sebagainya dan sebagainya gitu.
Meskipun beberapa tahanan sekarang.
Tidak ditahan, tetapi kan.
Kasus hukum mereka tidak dihentikan.
Kan kira kira gitu loh, Mas.
Jadi oleh karena itu.
Bagi saya terlalu ideal tindakannya.
Pak Prabowo sebagai politisi.
Dalam lanskap politik Indonesia.
Ketemu dengan Pak Jokowi itu.
Tanpa sesuatu yang secara politik.
Dan pragmatis itu bisa dijelaskan gitu.
Nah, bagi saya yang bisa menjelaskan itu adalah.
Ya, sesuatu yang secara politik dan pragmatis.
Juga harus didapatkan sebagai imbas.
Dari kehilangannya suara dukungan ya.
Dukungan Pak Prabowo terhadap beliau gitu.
Karena Pak Jokowi sama sekali.
Nggak kehilangan apa pun.
Anda lihat di lini masa ya media sosial kita.
Hampir seluruh pendukung Pak Jokowi itu.
Bertepuk tangan dengan pertemuan itu.
Mendukung dan memberi apresiasi.
Hal yang sama kita temukan di lini masa.
Pendukungnya Pak Prabowo yang merasa.
Begitu kecewa terhadap pertemuan itu gitu.
Jadi Pak Jokowi ibaratnya.
Tidak memberi saham apa pun.
Di dalam pertemuan itu.
Sementara Pak Prabowo kehilangan banyak saham.
Nah, apakah se ideal itu pertemuan itu?
Demi apa yang disebut dengan keutuhan bangsa.
Bagi saya kalau dilihat lagi lagi ya.
Cara berpolitik orang Indonesia.
Kultur or politik Indonesia itu.
Rasa rasanya nggak seideal itu juga.
Maka arahnya adalah.
Maka arahnya adalah ada pertemuan kedua.
Nah, pertemuan kedua itu ya membicarakan.
Mengenai sesuatu yang secara ideal dibicarakan.
Di pertemuan pertama untuk dibahasakan lebih teknis.
Pada putaran kedua ini.
kan kira kira gitu kan
Itu adalah kursi menteri tadi.
Sekarang misalnya beredar isunya 2 plus 1 ya kan.
Mungkin Gerindra dapat dua, tapi ditambah dengan.
Alat alat kelengkapan di DPR.
Ya mungkin dapat juga di Watimpres.
Macam macam sekarang berkembang itu.
Tetapi memang cara baca itu menjadi sah.
Karena dalam tradisi politik di Indonesia itu.
Tidak ada yang betul-betul.

Diwujudkan dalam kerangka yang ideal itu.
Selalu pertimbangannya adalah apa namanya ya.
Kepentingan. Selalu pertimbangannya adalah.
Siapa dapat apa.
sebelum ke bang andre dan juga ke bang eriko
Kita dengarkan dulu pernyataan dari Bang Sandiaga Uno.
Soal koalisi dan juga oposisi.
Ini mungkin juga nanti akan saya konfirmasi lagi.
Ke Bang Andre Rosiade. Kita dengarkan berikut ini.
Saya masih meyakini bahwa dalam satu pemerintahan ke depan.
Butuh check and balance, butuh oposisi.
Betul-betul terhormat kalau misalnya diberi kesempatan.
Untuk menjadi oposisi yang terus mengkontrol.
Sebagai seorang yang komit terhadap demokrasi.
Kita juga harus berani ya menelan pil pahit.
Dan kita yakini prinsip kita.
Begitu kita belum mendapatkan pilihan dari masyarakat.
Kita setia untuk tetap mengawal pembangunan ini.
Sebagai oposisi. Terima kasih, teman-teman.
Ya, Bang Andri, kalau tadi Pak Sandiaga Uno.
Sudah tegas mengatakan oposisi begitu.
Pertanyaan publik hari ini kan kemudian.
Gerindra ini ke mana? Apakah kemudian mau di oposisi?
Atau masih mempertimbangkan atau sudah apa yang sejauh
Tadi Bang Rey katakan bahwa pertemuan kedua.
Dan berikutnya adalah teknis bagi bagi kekuasaan.
Pertama, kalau Gerindra jelas sikap Pak Prabowo itu.
Kalau saya terjemahkan itu oposisi yang konstruktif.
Kalau saya menerjemahkan.
Itu Andre Rosiade menerjemahkan.
Lalu yang kedua, Bang Sandi selalu berdiskusi dengan Pak Prabowo.
Jadi setiap pernyataan Bang Sandi ataupun statement Bang Sandi.
Biasanya itu yang hasil diskusi beliau berdua.
Dan setiap pernyataan Bang Sandi diketahui oleh Pak Prabowo.
Karena memang beliau sangat dekat dan memang selalu bertemu secara rutin.
Dan kita tahu memang Abang Sandi sama seperti saya sikapnya.
Kita lebih baik diberikan kesempatan di luar pemerintahan.
Untuk mengawal menjadi oposisi yang konstruktif.
Kebijakan Pak Jokowi yang baik kita dukung, kebijakan Pak Jokowi yang kurang tepat.
Kita kritisi dan kita berikan solusi.
Karena bangsa ini butuh check and balances.
Nah, apa keputusan Partai Gerindra?
Tentu ini ada mekanisme berjenjang.
Termasuk besok ya Bang ya?
Itu kan dewan pembina.
Tapi resminya nanti di rapat kerja nasional.
Rapat kerja nasional ini akan dilakukan di bulan September.
Di situlah kita tahu sikap resmi Partai Gerindra.
Tapi yang jelas sampai saat ini Pak Prabowo akan terus berkeliling nih.
Bertemu dengan ulama, emak-emak, ya para pendukung, relawan.
Milenials menjelaskan hasil pertemuan Pak Jokowi.
Jadi semua clear.
Sekali lagi Bang Ray mungkin punya terjemahan dan pengalaman bahwa.
Saya sekali lagi jangan samakan kami sama yang lain. Gitu loh.
Apalagi satu terakhir ya.
Apalagi Gerindra, Pak Prabowo dan Bang Sandi bukan pencari kerja untuk panggung.
Siap, baik, baik. Bang Eriko bagaimana terakhir?
Saya mau melihat dari sisi berbeda.
Dari kedua Sisi yang seperti apa?
Ini ada dua hal yang berbeda ya.
Ini dua karena nggak ada lagi 01 02 kan.
Jadi boleh.
Nah, yang satu.
Bahwa koalisi yang tadi berhadapan dengan Pak Jokowi.
Itu kan ada, tapi kan sudah bubar menurut keterangan.
Kan begitu kan?
Nah, ada juga namanya kedaulatan partai.
Kalau kita lihat seperti PAN dan Demokrat mendekatkan diri.
Ini kita melihat ya, artinya di masyarakat ini boleh dengan persepsi yang berbeda.
Kita melihat dari sudut yang berbeda.
Nah, sekarang apa salahnya?
Kalau Gerindra mempunyai juga keinginan sendiri.
Apakah itu nanti menjadi bagian pemerintahan?
Saya tidak mau lagi dikotomikan oposisi.
Ataukah di luar pemerintahan?
Kan tidak ada yang keliru dalam hal ini.
Terkait kepada apa yang nanti diinginkan di tahun 2024.
Bagaimana ke depan partai seperti apa.
Ini kalau tanggapan kami sebagai sesama partai politik.
Kemudian juga kalau saya secara jujur melihat.
Ini pendapat pribadi saya, boleh ini ya. Ya, silakan.
Pak Prabowo itu bukan orang yang larut dengan dendam, dengan apa.
Jangan dikatakan pragmatis bicara soal kekuasaan bagi-bagi.
Saya kurang sependapat.
Kalau Andre tadi menyampaikan begitu pun saya menganggap tidak seperti itu.
Kalau kami melihatnya dalam bertemu, dalam berbicara.
Tidak. Saya menjawab Bang Ray, pragmatis itu. Beliau betul-betul
Beliau betul-betul melihat ke arah depan ini bangsa ini seperti apa.
Tapi kan konsekuensi gabung pemerintahan kan dapat kursi, Bang.
Sekarang begini, kalau katakan beliau mau bergabung di pemerintahan.
Memberikan masukan. Beliau bergabung di pemerintahan bisa menjadi.
Apakah harus ada menteri atau tidak? Itu kan fleksibel.
Itu kan pembicaraan beliau berdua sebagai pemimpin.
Pemimpin Gerindra dan juga pemimpin bangsa ini Pak Jokowi.
Kalau dalam pembicaraan itu ada hal yang kemudian menjadi berkembang lebih jauh.
Ada yang salah, Bung Reinhard.
Apakah lebih jauh itu dengan bersama-sama masuk di pemerintahan?
Menjadi bagian. Ada mungkin nanti Andre yang menjadi menteri di sana.
Boleh kan? Tapi boleh juga.
Katakan saya di luar pemerintahan. Saya di luar pemerintahan Pak Jokowi.
Tapi saya akan mendukung sepenuhnya.
Apa cara saya mendukung?
Nanti di parlemen dan juga gerakan dari Gerindra.
Nanti akan mendukung pemerintah secara.
Boleh tidak sebenarnya? Boleh saja.
Oleh karena itu, Silakan Bang Ray, singkat saja.
Bagi saya sebetulnya sangat mudah bagi Pak Prabowo mengatakan kami oposisi.
Nggak perlu berbelit-belit. Itu poinnya ya. Itu gitu.
Tapi mengapa ucapan itu sampai sekarang nggak keluar?
Kan pertanyaan yang keluar adalah pada pertemuan MRT itu.
Pak Prabowo mengatakan kami akan membantu.
Kan sebetulnya demi menenangkan masanya yang katakan kecewa dengan pertemuan itu.
Beliau bisa menegaskan sikap saat itu.
Saya memang ketemu dengan Pak Jokowi dalam Tapi sikap kami adalah.
Nasional, tapi pada
Yang bersamaan saya sampaikan kepada Pak Jokowi.
Bahwa kami berada di luar pemerintahan.
Kita ya.
Kalau menurut kami tentunya.
anda diam diam saja silahkan
Kalau menurut kami tentunya.
silahkan singkat saja
ini sebenarnya belum pernah seperti ini
Boleh pertemuan kedua, ketiga.
Ini kan sesuai perkembangan.
Janganlah kita dahuluin pertemuan kedua anak bangsa, kedua pemimpin, kedua negarawan besar ini.
Kita nantikan bersama ya pertemuan kedua.
Pertemuan kedua tokoh ini jangan kita terlihat sedih.
Harusnya seperti itu. Ayo, Andre.
Kita tunggu seperti apa pertemuan itu ya Bang Andre ya.
Ya, kita tunggu.
Insya Allah Indonesia kembali semakin guyup.
Oke, baik, baik. Kita akan tunggu bagaimana pertemuannya.
terima kasih banyak pak eriko pak anand
terima kasih banyak pak andre
Terima kasih sudah hadir di Prime News.
kami akan segera kembali saat lagi dengan informasi lain